Tapi kenapa telinga aku masih begini ya?
Wah, buah-buahan ini pasti lezat.
Selain lezat, buah ini juga berkhasiat.
Buah apel itu kalau dimakan bisa mendatangkan rezeki.
Dan buah jeruk kalau dimakan bisa mendatangkan kekuatan.
Padahal buah-buah ini kan gak ada apa-apanya.
Selain rasa dan vitaminnya aja.
Biarin aja kita lihat.
Dia pasti akan mengambil salah satunya.
Wah, kamu hebat banget ya.
Kamu benar-benar anak bertelinga keledai.
Apa yang kamu lakukan dengan telingaku?
Itu akibat perbuatan kamu sendiri.
Maaf, saya banyak urusan.
Bang.
Aku sentuh tidak akan berubah jadi emas lagi.
Tanganku sudah normal.
Aku akan jadi jamuan orang nih.
Aku nggak mau pulang ah, aku malu.
Aku kelinci.
Aku kelinci yang waktu itu mau kau panah.
Apa kamu masih ingat?
Kamu bisa bicara.
Tentu saja, Midas. Aku bisa bicara.
Karena aku bukan kelinci biasa, melainkan kelinci ajaib.
Mendingan kamu pulang aja sekarang.
Ibumu pasti sedang menunggu.
Aku malu dengan
Ya, aku mengerti perasaanmu saat ini, Midas.
Raksasa itu mungkin telah hilang kesabarannya.
Sehingga telinga kamu bisa jadi seperti itu.
Apa keting aku bisa kembali seperti bentuk semula?
Oh, tentu saja, Midas, tentu.
Bagaimana caranya kelinci bagaimana?
Midas, andai saja aku bisa menolong, pasti akan kutolong.
Tapi hanya raksasa itulah yang tahu.
Caranya. Sekarang mendingan kamu pulang aja. Kamu jangan khawatir, karena raksasa itu pasti akan
Memberitahu caranya. Baiklah, terima kasih. Aku akan pulang. Bu, Bu, Bu, cepat Bu, buka pintunya, Bu. Ibu. Iya, sebentar ya, Midas. Cepat, Bu, buka, Bu. Bu. Midas, kamu kenapa sih kok panik kayak gitu?

Sekarang apa pun akan aku sentuh.
Bakal berubah jadi emas lagi.
Tapi aku mau coba lagi ah.
Tapi kenapa telingaku masih begini ya?
Seperti beli keledai.
Pak, bangun, Pak. Pak.
Pak, bangun, Pak.
Apa yang terjadi, Bu?
Akhirnya Bapak selamat.
Tadinya ibu udah putus asa, Pak.
Udah, Pak. Kenapa sih Bapak masih mikirin itu?
Itu membuat kita jadi repot, Pak. Tamat.
Pindahkan pimpinan.
Tanggung jawab.
Hidup warga!
Iya.
Cepet sini.
Pada mau ngapain mereka di sini?
Kita bakal dapet tugas berat.
Mereka pasti mau marah sama majikan.
Kita.
Gimana dong?
Kabur aja yuk. Atau kita hadapi.
Davin lah.
Jangan.
Tenang, tenang. Sabar dong, sabar. Kamu mau
Mau ngapain di sini? Ada masalah apa? Jangan banyak tanya.
Dia harus bertanggung jawab.
Iya, tanggung jawab. Ada apa ini? Teriak-teriak kayak orang nggak punya aturan aja.
Kami ingin menuntut Midas yang telah membohongi kami. Dia harus bertanggung jawab.
Kami menuntut sesuatu kepada kalian?
Kalian sendiri kan yang datang ke sini?
Hah? Iya kan?
Kalian ini semuanya harusnya sadar.
Dan berterima kasih kepada kami.
Karena telah disadarkan bahwa harta itu bukan kekayaan.
Selamanya. Harta sendiri yang membuat kalian sengsara.
Kalau kalian pengen lapor sama Pak Kades atau pihak keamanan,
Kami akan menghadapinya.
Atau kalian pengen rekayasa? Tunggu sini. Ayo maju. Maju, maju yang berani. Ayo! Bubar!